Partai Hati Nurani Rakyat Hanura resmi mengumumkan nama Osman Sabta Odang sebagai Ketua Umum pengganti Wiranto.
Pemilihan sekaligus pengumuman ketua umum partai dilaksanakan dalam musyawarah nasional luar biasa.
Yang digelar pada Kamis 22 Desember 2016 di kantor DPP Hanura, Jakarta Timur.
Baru satu bulan bergabung sebagai kader di Partai Hanura, Osman Sabtaodang atau Oso.
Secara aklamasi dipilih menjadi Ketua Umum Hanura periode 2016 hingga 2019.
Kendati demikian, Oso menjelaskan bahwa dirinya masih menduduki jabatan sebagai Wakil Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Oso sendiri dipilih tidak melalui mekanisme pemilihan yang rumit, bahkan dirinya mengaku tidak mengetahui keputusan tersebut.
Saya sendiri nggak tahu mekanismenya, kan ada di partai ini sendiri. Anda sendiri dengar bahwa saya diminta oleh semua provinsi sehingga tumbuh aklamasi.
Artinya bukan sebulan, bukan sehari, bukan 10 tahun, tapi itu adalah satu komitmen sebuah organisasi.